Kenaikan jumlah pelaku perjalanan luar negeri setelah keluarnya aturan bebas karantina.
Terpantau di pintu kedatangan internasional Bandara Soekarno-Hatta, Jumat sore.
Satgas Udara Penanganan COVID-19 Bandara Suta mencatat,
Dibanding sebelum aturan berlaku sebesar 4.000 penumpang per hari.
Aturan bebas karantina sebelumnya tertuang dalam surat edaran Satgas COVID-19 nomor 15 tahun 2021.
Terhitung sejak 23 Maret lalu.
Bebas karantina hanya diberikan pelaku perjalanan luar negeri.
Yang telah mendapatkan vaksinasi lengkap atau telah mendapatkan booster.
Sedangkan karantina selama 5 hari masih berlaku bagi penumpang yang belum divaksin.
Atau baru vaksin dosis pertama.
Meski demikian, aturan tes PCR bagi penumpang yang tiba di bandara.
Petugas mensiasati kenaikan jumlah penumpang dari luar negeri.
Dengan memangkas pos pemeriksaan dari sebelumnya 9.
Menjadi tiga pos untuk menghindari adanya penumpukan.
Apabila belum, maka nanti sebelum PCR.
Di situ ada pos untuk mengasesmen yang belum itu dicap hotel.
Hotel karena di sini dari PHRI.
Menyediakan 15 hotel untuk karantina selama 5 hari.
Meski demikian, banyak penumpang dari luar negeri belum mengetahui perubahan aturan ini.
Salah satunya adalah Syardan yang baru melakukan perjalanan dari Turki.
Ia mengaku terlanjur memesan hotel untuk 5 hari.
Namun hotel tersebut harus ia relakan karena harus lanjut melakukan penerbangan ke daerah.
Iya, karena hotel kan udah di booking.
Kita paham juga karena hotel di booking mereka tentu tidak bisa menerima yang lain.
Ya.
Kita sudah rela ya.
Daripada kita harus tinggal di sana, jauh lebih susah kembali ya.
Saya kira itu sah-sah saja.
Kita bisa memahami itu.
Ya, kami sangat tentu sangat bersyukur dengan ketentuan bebas karantina ini.
Aturan bebas karantina bagi pelaku perjalanan luar negeri.
Berlaku di 7 bandara internasional.
5 pelabuhan internasional.
Serta tiga pos perbatasan internasional.
Reza Ramadan, Endra Rizaldi, Tangerang, Banten.